Pertumbuhan ekonomi dan stabilitas adalah dua hal yang perlu berjalan seiring.
Pertumbuhan ekonomi tidak akan terwujud tanpa adanya kestabilan.
Untuk itu, upaya menjaga kestabilan ekonomi perlu menjadi perhatian kita bersama.
Demikian disampaikan Deputi Gubernur Senior BI Mirza Adityaswara.
Dalam seminar Outlook Ekonomi Indonesia 2016 bertema
Stabilitas moneter dan stabilitas sistem keuangan dalam mendorong pertumbuhan ekonomi nasional.
Pengambilan kebijakan stabilitas sistem keuangan dan moneter harus ditempuh secara prudent atau berhati-hati.
Tak bisa dipungkiri, di berbagai sektor, pembangunan Indonesia masih sangat bergantung pada dana-dana dari luar negeri.
Sehingga Bank Indonesia harus memperhatikan faktor-faktor eksternal global.
Seperti suku bunga The Fed di Amerika Serikat dan perlambatan ekonomi di Tiongkok.
Sebab dinamika faktor eksternal sangat mempengaruhi kondisi kestabilan ekonomi dalam negeri.
Rasanya dominasi dari faktor eksternal tetap lebih besar dibandingkan faktor internal.
Ini kondisi yang kita alami sejak tahun
Kondisi yang mana pada waktu tahun 2013.
Federal Reserve mengatakan bahwa.
Stimulus moneter dari Amerika akan dikurangi dan suku bunga Amerika akan mulai naik.
Kenapa kok Bank Indonesia selalu bicaranya tentang Fed?
Karena suka tidak suka.
Kalau kita bicara APBN, siapa yang memfinance defisit APBN?
Defisit APBN dibiayai dari sebagian besar adalah dari penerbitan surat utang negara, SBN.